Jelang libur Idul Adha, tiket kereta api tujuan Jakarta dan Bandung di Stasiun Mojokerto, Jawa Timur ludes terjual.
Bahkan tiket kereta kelas ekonomi tujuan Jakarta sejak 26 Agustus lalu telah habis.
Kini yang tersisa hanya tiket kereta bisnis dan eksekutif dengan jumlah terbatas.
Terhitung sejak 26 Agustus, tiket kereta ekonomi Gaya Baru Malam tujuan Stasiun Pasar Senen Jakarta habis terjual di Stasiun Mojokerto.
Pihak stasiun memperkirakan tiket kereta yang masih tersisa akan ludes terjual pada Senin ini hingga besok.
Selain itu, tiket semua kelas kereta baik bisnis maupun eksekutif tujuan Bandung habis di Stasiun Mojokerto.
Sementara itu untuk mengantisipasi membeludaknya jumlah penumpang pada libur Idul Adha,
PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasional 8 Surabaya menyediakan kereta tambahan Gaya Baru Malam Premium tujuan Surabaya, Jakarta.
Korps Lalu Lintas Polri menggelar survei terpadu infrastruktur jalan dan jembatan.
Dalam rangka persiapan libur panjang Hari Raya Idul Adha dengan rute Jakarta, Palimanan hingga Tegal, Jawa Tengah.
Seperti apa kondisi lalu lintas di sana? Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kahfi di flyover Klonengan, Jawa Tengah.
Raff Raff, bagaimana kondisi infrastruktur jalan dan jembatan menjelang libur Idul Adha ini?
Putri, walaupun libur Idul Adha dan puncak arus mudik Idul Adha nantinya akan terjadi pada hari Kamis.
Pada 31 Agustus 2017, namun jajaran kepolisian, kemudian juga pihak Jasa Marga, Dinas Kesehatan, dan juga jajaran instansi terkait lainnya.
Masih tetap akan terus siaga untuk mengamankan jalannya atau mungkin juga akan mengamankan dan juga akan mengawal begitu.
Para pemudik yang nantinya akan ikut melakukan lebaran baik pada saat Idul Adha maupun pada saat arus balik begitu.
Puncaknya akan terjadi pada hari Kamis tanggal 31 Agustus 2017 dan arus baliknya sendiri pun juga akan terjadi pada hari Minggu begitu, Putri.
Dan diperkirakan ada 99 ribu maksud kami kendaraan yang nantinya akan melintas di jalur tol baik di wilayah utara maupun juga selatan.

Sebelumnya di tempat kami di Roov itu menghasilkan beberapa poin. Di antaranya yang pasti kami sudah mengecek jalur dari mulai Jakarta hingga sekarang ke sini. Dalam perjalanan saya lihat persiapan.
puncaknya akan terjadi pada hari minggu begitu putri
Peralatan yang menyita badan jalan, itu yang pertama. Yang kedua, kami melihat ke tempat lain termasuk kilometer 19 rest area, kemudian juga 57, semua yang 172, kemudian juga 102, lain sebagainya.
Lakukan langkah-langkah untuk pagar betis karena kemarin memang ada sedikit antrian di rest area, sehingga kami akan lakukan CB pagar betis karena besok kan tidak seperti Idul Fitri.
Besok hanya anggota kami Rebo udah masuk di posisi Kemis arus mudik yang puncaknya dan kembalinya hari Minggu ya kira-kira ya.
Baik, kalau terkait masalah pengamanan sendiri Pak, tapi secara overall ini yang tadi Bapak awasi sudah aman begitu ya.
Berapa jumlah personel yang diturunkan dan kira-kira kiat-kiat apa saja yang nantinya akan Bapak lakukan?
Dari jajaran Bapak lakukan nanti untuk mengurai kemacetan baik di pintu tol maupun juga di sepanjang jalur tol itu sendiri?
Personil masing-masing wilayah kita nyiapkan, seperti Polda Metro Jaya ada.
Kemudian tadi Polda Jawa Barat itu 12.000, Jawa Tengah sendiri ada 13.000 yang tersebar beberapa titik.
Tapi tidak semua tentunya terfokus karena beberapa trouble spot tuh ada beberapa tempat seperti keluar nanti tol exit Brebes.
Itu kita lakukan rekayasa apabila terjadi penumpukan cukup panjang.
Kita akan mulai keluarkan dari Palimanan, Kanci, kemudian Brebes Barat.
Sehingga nanti ada koordinasi antara Polres tempat dengan Polres lain yang kira-kira memungkinkan untuk arus bisa lancar.
Nah, itu yang pertama. Yang kedua, di pintu tol tentunya Cikarang Utama itu mengatur kira-kira akan dibuka berapa gate-nya itu.
Sehingga nanti dari mulai 4 lajur menjadi ketiga itu tidak terlalu menumpuk.
Karena kalau dari arus mudik tuh dari besar ke kecil, arus balik tuh dari kecil ke besar.
Sehingga ada rekayasa pembukaan penutupan.
Pintu tol dengan Jasa Marga di Cikarang Utama ya.
Berarti titik-titik selain di pintu tol juga ada titik-titik di tempat wisata yang harus diantisipasi begitu ya?
Itu bagaimana Pak?